Sementara itu dalam program Rosi Kompas TV 7 Maret kemarin,
Wakil Presiden ke-10 dan ke-12 RI Jusuf Kalla menilai hak angket bisa untuk mengklarifikasi permasalahan yang muncul dalam pemilu 2024.
Menurut JK, hak angket baik untuk semua pasangan capres-cawapres.
2024. Saya kira semua calon itu harus siap menang, siap kalah.
Tidak mungkin tiga-tiganya menang kan, ya harus siap menang dan harus siap kalah.
Tetapi yang jadi masalah kita semua, sebagian besar ya, bahwa proses ini jangan begitu.
Karena ini masalah bangsa yang besar dan bahaya.
Apabila proses pemilu seperti ini berlanjut, berkembang.
Kedua ialah justru ini sebenarnya untuk mengklarifikasi.
Jadi menurut saya hak angket itu baik untuk ketiga-tiganya.
Supaya kalau nomor dua menang, dia ada klarifikasi bahwa dia menang tanpa masalah.
Jadi nanti dukungan masyarakat penuh kepada.
Kalau tidak, ini kalau berlanjut demo ke demo, demo ke demo, kapan akhirnya nanti?
Karena itulah lebih baik kita bawa masalah ini bukan di jalanan, tapi di DPR.
Untuk ekonomi kita, lebih baik untuk politik kita.
Bahwa kita selesaikan dengan sesuai konstitusi.
Tidak dengan konstitusi jalanan.
Kalau ada hak angket, itu kan berarti klarifikasi, minta pertanggungan jawab.
Nah, kalau sudah diputuskan oke, tidak ada soal.